Cewek yang main balon itu kan?
Eh, jangan kabur.
Lu sekarang gak bisa kabur lu.
Lo harus tanggung jawab sama kayak gue.
Aduh, mati gue nyelakain anak orang.
Maaf banget ya, Mas.
Ada yang luka gak, Mas?
Ada yang sakit gak?
Main balon udah gede.
Gak tau apa nih bahaya.
Main di tengah jalan lagi.
Mas, swear deh gak sengaja, Mas.
Aduh, aduh, nyangkut, aduh, nyangkut.
Nah, ini baju merah.
Lu sih dateng.
Nyalain gue enak aja lu. Sana sana.
Astagfirullahaladzim.
Lila, mendingan bantuin Nyak dulu.
Ya elah, Mel.
Radionya ketinggalan sepeda.
Ih, ngerepotin aja sih lu.
Tunggu bentar ya.
Tolong ya, Amel.
Aduh, sama-sama.
Lu kenapa sih?
Kejar maling aja.
Ah, berisik.
Gue lagi mau ngedengerin suara pujaan hati gue.
Suatu hari nanti gue bakal ketemu sama dia.
Terus jadian ya sama dia.
Lu tuh harus ngedengerin suaranya.
Pasti lu bakal jatuh cinta deh.
Gue punya tiket nonton film gratis.
Buat dua orang pemenang yang bisa jawab pertanyaan gue.
Melalui SMS ke sini.
Kok suara Pandu sih?
Gue maunya kan Andra.
Pertanyaannya gampang banget.
Ulang tahun keberapakah kota Jakarta tanggal 22 Juni nanti?
Pemenangnya akan gue umumin nanti di akhir jam siaran gue ya.
itu sih pertanyaan gampang banget
Itu sih pertanyaan gampang bener.
Kali aja menang ya.
Jawab kenapa pertanyaan gue tadi?
Kuping lo sini.
Lu di sini dong.
Lu parah lu, bener-bener lu.
Terus nasib tuh orang gimana?
Nggak tahu, kan gue kabur.
Wah, lu kagak tanggung jawab banget lu, Lila.
Abisnya gue panik banget.
Gue gak tau harus ngelakuin apa lagi.
Tapi nggak gitu juga kali caranya.
Guys and girl, ini saatnya.
Gue akan ngumumin jawaban dari kuis kita kali ini.
ulang tahun ke empat ratus delapan puluh enam
Dan pemenangnya adalah.
Hari gini masih liatin foto mantan aja.
memang punya gue
Foto buat berkas gue. Gue nggak sengaja.
Gue 10 menit lu ke sini. Sorry, sorry. Yaudah, mana foto lu?
Buat gue cariin kerja, mau gawe gak lu?
Aduh. Du, thanks banget ya, Du.
Lo emang sahabat terbaik gue, Du.
Emangnya lu kagak kepengen?
Ngelanjutin masuk SMA.
Enggak, Nyak. Duit dari mana coba?
Pokoknya lu tenang aja deh.
Nih nyak punya celengan buat lu.
Ya, sekolah itu mahal.
Belum biaya masuknya nih.
Aduh, gak usah, gak usah.
Lu kagak usah mikirin yang begitu-begitu.
Masalah duit pokoknya nyak yang cariin.
Nyak, kan Nyak tahu sendiri.
Sekolah kudu giat.
Terus Lilanya aja pemales.
Gak usah deh, Nya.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
Kagak deh lah, kagak lah.
Nyak kagak setuju kalau lo mau nikah sekarang-sekarang ini.
Lu kan anak baru gede lah.
Masih bau kencur.
Lu mandi aja masih males.
Pakai mau nikah segala.
Nih, Nyak, dengerin nih ya.
Lila tuh udah punya calonnya.
Dia tuh penyiar radionya.
Ngedengar suaranya aja.
Pasti orangnya itu seganteng suaranya.
Eh, lu tuh jangan ketipu sama suaranya.
Contohnya lu lihat tuh, almarhum Babe tuh lu lihat fotonya.
Diajak ngomong.
Nya tuh tau gak?
Nya udah ngancurin bayangan Lila tentang Andra Fareza.
Lu sekarang-sekarang ini mau nikah.
Tapi kalau lo mau pacaran-pacaran dulu.
Buatnya sih no problem.
Nggak masalah, ye.
Mana sih ini angkot?
Mana.

Lu kan cewek yang main balon itu kan?
Eh, jangan kabur.
Lu sekarang nggak bisa kabur.
Enggak, lu harus tanggung jawab sama kayak gue.
Jangan kabur lo.
Woi.
Jangan kabur lo.
Kabur lagi tuh cewek.
Saya mau ketemu sama.
Yang kemarin menang kuis di radio.
Saya ke sini mau ngambil hadiah.
Kalau gitu kita langsung ke dalam aja.
Interview apaan ya?
Interview, wawancara sama penyiar radio kita.
Hah? Andra Fahreza?
Alhamdulillah ya Allah.
Lila, pemenang kuis kemarin yang mau lo interview.
Yalah, biar gue yang urus.
Kena lo sekarang.
Eh, mau ke mana lo?
Lo gak bisa kabur dari sini.
Lo duduk di sini. Oke.
Sini duduk yang manis.
Oke guys, and girl, balik lagi sama gue Andra Fahreza.
Kenapa begini banget sih nasib gue?
Cowok stres itu ternyata Andra.
Penyiar pujaan hati gue selama ini.
Oke, ya itu tadi Lila.
Dia adalah pemenang kuis sekaligus cewek yang dari tadi gue omongin.
Si pemilik balon.
Yaudah yuk kita dengerin lagu selanjutnya.
Sumpah ya, ini orang tuh ngeselin banget sih.